Semuanya akan baik-baik saja besok.
Saya kepikiran ibu.
Saya kangen sekali sama ibu.
Saya sedang bersama calon suami saya.
Kalau ibu tahu yang sebenarnya.
Kamu hanya kepikiran dia terus.
Makanya suka mendengar suara yang aneh-aneh.
Mendingan tahajud sana.
Saskia akan datang.
Sebagai orang tua.
Kamu hanya bisa memohonkan.
Keselamatan dan perlindungan dari Allah.
Akang nggak ngerti sih, Kang.
Orang di kampung ini.
Semua udah membicarakan Saskia.
Tiap hari semuanya pada nanya sama saya, Kang.
Mereka bahkan udah bikin cerita yang
Enggak-enggak tentang Saskia.
Sekarang kalau saya di
Aja terus seperti itu, Kang.
Masa saya harus jawab dengan jawaban yang sama terus, Kang?
Mungkin kamu harus belajar.
Untuk tidak menampung.
Semua kata-kata orang.
Merusak diri kamu sendiri.
Kalau apa kata orang kamu tampung.
Kalau kamu percaya sama Saskia.
Serahkan segalanya pada Allah.
Nggak semudah itu, Kang.
Darah daging saya.
Saya itu udah berdoa, Kang.
Saya mohon pada Allah.
Supaya Saskia itu cepat pulang.
Supaya penderitaan saya juga cepat berakhir, Kang.
Saya tuh berharap.
Supaya kalau perlu tuh matahari.
Nggak usah terbit, Kang.
Karena kalau udah pagi,
Semua orang di kampung itu.
Itu nanyain saya terus, Kang.
Sampai saya tuh sekarang nggak berani keluar rumah.
Allah lebih mencintainya.
Biarkan campur tangan Allah di dalamnya.
Agar Saskia segera pulang.
Dan diberikan yang terbaik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Sudah tengah malam.
Mendingan kamu sholat tahajud.
Supaya kamu bisa tenang.
Nangis.
Semuanya akan baik-baik saja besok.
Saya.
Kepikiran.
Ibu.
saya kangen sekali sama ibu
saya kangen sekali sama ibu
Saya sedang bersama calon suami saya.
Kalau ibu tahu yang sebenarnya.
Dia bisa mati berdiri.
Kenapa kamu datang ke Jakarta?
Untuk bertemu calon suami saya.
Tapi kamu belum menemukan dia, kan?
Udah dijebak.
Kalaupun kamu akan keluar dari sini,
Apakah kamu akan menemui pacarmu?
Iya, dia sangat mencintai saya.
Semoga saja itu benar.
Pria-pria di kota itu tidak sebaik yang kamu pikir.
Karena aku pernah merasakannya.
Kita seperti menggali lubang kubur kita sendiri.
Pacar kamu beda.
Sepertinya dia sedang menunggu kehadiran kamu.
Dan aku lihat.
Kamu seperti wanita baik-baik.
Terima kasih ya.
Saya mau sholat.
Saya boleh pinjam mukena ya, Pak?
Sebentar, kami ambilkan alat sholat.
Pengacara kamu sudah datang.
Ya, dia yang akan membantu kamu.
Mungkin ini keberuntungan untuk kamu.
Ini yang bernama Saskia.
Oh iya, terima kasih.
Pengacara yang akan mengeluarkan kamu dari sini.
saya ingin mengucapkan terima kasih
Kamu cukup beruntung.
Karena tidak memiliki catatan kriminal sebelumnya.
Dan itu bisa meringankan hukuman kamu.
Saya bisa mengeluarkan kamu dari sini dengan mudah.
Asalkan kamu mau mengakui kesalahan kamu di hadapan hakim.
Dan tidak mengulanginya lagi.
Saya nggak mengerti, Pak.
Kalau kamu mau mengakui kejahatan yang kamu lakukan,
Kejahatan apa yang telah saya lakukan, Pak?
Kejahatan yang telah kamu lakukan adalah.
Saya bukan pelacur, Pak.
saya bukan pelacur pak
Sudah berkali-kali saya bilang kalau saya bukan pelacur.
Saya nggak bersalah, Pak.
Saya sudah berkali-kali menemui dan membela perempuan.
Yang selalu menyangkal tentang profesi mereka.
yang seperti pembela mereka
Seperti kamu sekarang.

Jika kamu tidak mengakui kesalahan kamu,
Hakim akan menghukum kamu selama 6 bulan.
Dan mengenakan denda yang cukup besar.
Saya nggak akan melakukannya.
Saya bukan pelacur, Pak Pengacara.
Berarti kamu memilih di penjara?
Saya nggak peduli.
Demi Allah saya bersumpah kalau saya bukan pelacur, Pak.
Saya tidak akan membela kamu lagi.
Perempuan seperti kamu lebih pantas dalam sel saja.
Pengacara saya adalah Allah.
Dia yang akan membela dan mengeluarkan saya dari sini.
Jangan selalu mengakhiri masalah dengan air mata.
Berkali-kali Akang bilang.
Cobalah untuk ikhlas.
Insya Allah semuanya akan terasa enteng.
Allah tidak akan memberikan cobaan pada umatnya.
Apabila umatnya tidak mampu untuk memikulnya.
Saya khawatir sekali sama keadaannya.
Jangan berhenti berdoa, Fatimah.
Dia tidak akan apa-apa.
Hanya seperti saya pernah bilang sama Akang.
Saya bingung saya harus jawab apa kalau orang-orang kampung ini tanya.
Jangan berpikir seperti itu.
Berpikirlah yang positif.
Berpikir seperti apa yang telah kamu katakan pada orang-orang di sini.
Bahwa putrimu akan kembali dengan kehormatannya.
Ya Allah, Kak.
Bagus sekali, Ma.
Tentu saya suka.
Kamu tahu nggak?
Walaupun saya sudah sebesar ini.
Memiliki dan menjalankan banyak perusahaan.
Tapi dalam memilih baju, selalu mama yang nyiapin dan membelikannya.
Bagi Mama, saya tetap anak kecil.
Dengan senang hati sini sayang. Ya. Silakan. Keren banget.
Siapa-siapa.
Di sini.
Sampai jumpa.
ibu saya gak punya siapa siapa di sini